Mantan pengacara Setya Novanto, Fredrich Yunadi, mengajukan pra-peradilan terkait statusnya sebagai tersangka oleh Komisi Pemberantasan Korupsi.
Sidang pra-peradilan diajukan Friedrich melalui Pengadilan Negeri Jakarta Selatan yang akan digelar pada 12 Februari 2018 mendatang.
Kamis malam, pihak Komisi Pemberantasan Korupsi atau KPK membenarkan pra-peradilan yang diajukan Fredrich.
Juru bicara KPK Febri Diansyah mengaku pihak Biro Hukum KPK telah menerima surat dari PN Jakarta Selatan terkait pra-peradilan tersebut.
Dan tadi saya sudah dapat informasi dari Biro Hukum, KPK sudah menerima surat dari Pengadilan Negeri Jakarta Selatan terkait dengan agenda sidang pra-peradilan yang diajukan oleh tersangka FY.
Nanti tentu kita pelajari terlebih dahulu.
Surat dan permohonan tersebut.
Dari informasi awal yang diterima, direncanakan persidangan akan dilakukan panggilannya untuk 12 Februari nanti. Jadi kita pelajari lebih lanjut.
Secara paralel tentu kita juga tetap menangani kasus ini di tingkat penyidikan dan kita mematangkan bukti-bukti yang sudah ada.